Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di podcast Si Paling Sport, podcastnya.
CNN Indonesia. Tentunya bersama saya Erlangga Wisnuaji, si paling sport 01 dan rekan saya.
Diego Basro, si paling sport 03. Karena si paling sport 02-nya lagi libur ya, Mahardika ya. Ya, ada.
Kegiatan lain yang tidak bisa diganggu gugat. Dan tamu kita di episode kali ini adalah seorang dokter, Dokter.
Andi Kurniawan, spesialis kedokteran olahraga. Silakan dok, perkenalkan diri Anda dulu. Halo.
Halo Mas Angga, Mas Diego, thank you banget udah diundang di podcast ini. Perkenalkan, nama saya
Dr. Andi Kurniawan, spesialis kedokteran olahraga. Ya, Dokter Andi ini sesuai gelarnya.
Spesialis kedokteran olahraga ini pernah menjadi dokter tim Indonesia ya dok di Olimpiade London 2012.

mencapai keputusan untuk mencapai keputusan untuk mencapai keputusan untuk mencapai keputusan

Di PASI dan di angkat besi. Oke. Dok, pertanyaan pertama nih dok. Kalau kita ngomongin dokter ya.
Dok ya. Dokter spesialis mata. Oh, gue sakit mata, gue ke dokter spesialis mata ya. Dokter spesialis.
Jantung, aduh jantung gua kayaknya nggak sehat ya, ke dokter spesialis jantung. Nah, ini dokter.
Spesialis kedokteran olahraga. Sebenarnya ranahnya tuh domainnya dokter.
Spesialis kedokteran olahraga itu apa? Apakah gue pengen jago basket nih, gue harus.
Ke dokter spesialis olahraga, nggak gitu kan, Dok? Sebenarnya ranahnya dokter spesialis kedokteran olahraga.
Itu apa sih, Dok? Mungkin banyak orang yang belum familiar gitu kan. Ya, dokter spesialis.
Kedokteran olahraga itu dokter yang bisa memperbaiki cara dribble yang baik. Oh enggak gitu ya. Dilanjutin lah.
Jadi dokter spesialis kedokteran olahraga itu dokter yang ngobatin masalah kesehatan akibat.
Atau masalah kesehatan akibat kurang olahraga.
Jadi kalau akibat olahraga misalnya cedera.
Main basket terkilir, ankle sprain atau sakit pinggang gitu.
Atau mungkin mengobati masalah kesehatan akibat kurang olahraga.
Misalnya obesitas atau diabetes atau orang yang sakit jantung pun juga harus berolahraga kan.
Cuman olahraga yang tepat buat mereka yang punya masalah kesehatan itu seperti apa.
Nah, itu juga domainnya dokter spesialis kedokteran olahraga.
Kalau pencegahan cedera juga termasuk ya dok ya?
Termasuk salah satunya pencegahan cedera.
Jadi supaya tidak terjadi cedera atau supaya tidak terjadi sakit tadi.
Ya harus perlu olahraga kan.
Makanya semua yang related sama olahraga.
Dan related sama kesehatan itu spesialis kedokteran olahraga.
Itu bisa dikonsultasikan ke saya.
Gitu. Berarti kalau ngomongin program latihan.
Misalnya cabang program latihan itu dokter juga ngerti ya.
Misalnya untuk mencapai peak performance-nya di mana.
Program latihannya seperti apa itu menjadi domainnya spesialis kedokteran olahraga?
Ya, disclaimer dulu nih.
Saya harus ngerti sebagai dokter spesialis kedokteran olahraga harus mempelajari itu.
Tapi saya bukan bertindak saya terus bisa ngajarin jadi seorang pelatih.
Strength and conditioning coach atau pelatih olahraga enggak.
Karena kita mempelajarin itu supaya apa?
Supaya kita tahu latihan yang seperti apa yang berisiko cedera.
Misalnya saya harus tahu bagaimana.
Cara yang lari yang benar, cara loncat yang benar.
Bagaimana sih sebuah program latihan untuk sebuah tim basket itu gimana sih gitu.
Supaya nggak cedera dan segala macam saya harus tahu.
Cuman jangan berharap atau jangan meminta saya untuk bikinin program latihan.
Karena saya bukan pelatih gitu.
Jadi Secara umum lah. Secara umum ya.
Kita harus tahu, kita harus mempelajari.
Karena akan berkaitan dengan risiko cedera.
Dan akan berkaitan juga dengan meningkatkan performa olahraga gitu.
Tapi pada prinsipnya kan bagaimana meningkatkan performa olahraga.
Itu kan multidisiplin ya, banyak ilmunya gitu.
Artinya kalau di technical meeting itu berarti dokter terlibat juga tuh ya?
Dalam penyusunan program latihan atau sebagainya.
Idealnya dibalik seorang atlet yang hebat itu di belakangnya banyak ahli gitu.
Dan salah satunya mungkin sports medicine ya, kedokteran olahraga gitu.
Tapi mungkin ada nutrisi, ada psikologi, ada pelatih fisik, ada pelatih teknik, ada macam-macam.
Itu udah kalau ngomong idealnya banget udah kayak di negara maju banget.
Tapi dokter awal awalnya.
Mungkin spesialis kedokteran olahraga ini kan ya sekarang udah mulai rame.
Orang udah mulai aware gitu.
Awalnya dokter tertarik ngambil spesialis kedokteran olahraga.
Itu gimana itu, Dok?
Biasanya orang beda-beda, ada yang dokter anak.
Panjang sih, tapi kalau boleh singkat dulu saya pengennya jadi dokter jantung gitu kan.
Cuman waktu saya mau ambil spesialis waktu itu harus antri gitu.
Harusnya baru bisa masuk itu 4 tahun yang akan datang atau 3 tahun lagi gitu.
Nah, daripada saya nganggur, saya lucu juga nih ya mempelajari bagaimana olahraga yang bagus buat orang sakit jantung.
Akhirnya saya ngeliat-liat, oh spesialis kedokteran olahraga cocok juga nih, bagus juga nih gitu.
Niat saya adalah, oh ambil spesialis ini dulu deh, nanti baru ambil spesialis jantung gitu.
Tapi ternyata semester 1 saya langsung dapat tawaran jadi dokter basket dari dokter basket Satria Muda.
Dan ketika saya terjun di situ, wah, ternyata ini impian saya nih gitu ya.
Sesuai passion gitu.
Jadi ya udah deh, nggak usah jadi dokter jantung, nggak apa-apa ya.
Ini juga seru gitu.
Batal rencananya. Batal.
Tapi kuliahnya lebih gampang apa lebih susah dok bila dibandingin dengan ngambil spesialis jantung?
Soalnya anatominya lebih banyak kan dok yang mesti dipelajarin.
Iya sih, kalau jantung kan cuma jantung jantung gitu doang.
Nggak gitu, nanti dokter jantung marah-marah. Itu susah tau.
Tapi gini sih, ketika kita belajar sesuai passionnya itu akan jadi lebih mudah sih, gitu.
Keingintahuannya gede kan.
Waktu itu saya semester 2 belum tahu apa-apa, terus udah jadi dokter basket.
Waktu itu saya kasus pertama kali nanganin tuh Yobel Sondak.
Anjrit ini cederanya apa gitu ya.
Gue di depannya Yobel periksa-periksa aja dan segala macam.
Tapi di belakangnya saya baca buku.
Gitu. Waktu itu cedera elbow dia. Oke.
Dan ya apa namanya, masih learning by doing ya waktu itu.
Tapi ya enjoy jadinya gitu.
Jadi akhirnya saya.
Belajar secara otodidak dan langsung pada kasusnya gitu.
Karena kalau belajar buku terus kita nggak pernah megang kasus kan beda.
Itu menariknya sih.
Mata kuliah apa dok yang paling susah dan paling diingat sama dokter dulu?
Yang jelas sih mata kuliah anatomi, fisiologi, dan ilmu gerak itu pasti harus menguasai sih gitu.
Misalnya cedera siku, elbow itu gerakannya gimana sih, bisa lurus, bisa nekuk gitu kan.
Otot-otot apa yang terlibat.
Terus kemudian kalau sakit gerakin gini tuh ototnya apa.
Itu kan paling sebenarnya banyak anatominya kalau diinget-inget tuh susah kalau dihafalin gitu.
Tapi kalau kita sekali dapat kasus langsung, oh ini tuh otot ini, jadi nggak pernah lupa.
Nyantel lagi, nyantel.
Kita ngomongin ini, Dok, kayak kalau kita lihat Instagramnya Dok Andi ini kemarin juga sempat nonton Indonesia Argentina ya, Dok ya.
Argentina. Nah,
Tiket kategori berapa dok?
Belakang gawang dan itu tiketnya dari adalah yang ngasih.
Nah itu dok kan kalau kita lihat antara pemain-pemain Argentina sama pemain-pemain Indonesia, kalau secara fisik kita lihat kan beda banget ya dok.
Kayak dari strength-nya, kemudian dari endurance-nya, terus intensitas permainan Argentina tuh benar-benar berbeda gitu sama pemain-pemain timnas Indonesia.
Sebenarnya apa sih yang bikin mereka tuh bisa lebih secara fisik daripada kita?
Kalau di luar postur ya dok.
Karena pemain Argentina juga gak semuanya tinggi tinggi gitu kan.
Ya, ini pertanyaan yang sulit sebenarnya buat saya ya gitu.
Jadi saya tuh kalau di kedokteran kan kita selalu bicara tuh harus based on research, based on evidence gitu ya.
Bukan sebuah pendapat pribadi.
Kalau pendapat pribadi atau pendapat ahli itu level of evidence-nya tuh cukup rendah gitu.
Jadi kalau misalnya kita bicara tentang timnas Indonesia atau atlet-atlet bola Indonesia.
Sebenarnya kan banyak faktor ya.
Banyak faktor yang bisa mempengaruhi apa namanya performa seorang atlet gitu.
Apalagi atlet tim nasional Indonesia gitu.
Nggak cuma teknik-teknik, mungkin dari pelatih tekniknya saya rasa pelatihnya udah keren banget gitu ya.
Terus kemudian secara fisik.
Fisik, apakah kita bisa menyimpulkan bahwa fisik atlet atlet Indonesia itu jelek?
Belum tentu juga gitu.
Mereka mungkin di tes VO2 max-nya tinggi-tinggi mungkin.
Atau mungkin strength-nya dan segala macam.
Mungkin juga itu harus based on data ya.
Kita ngelihat nih strength-nya seperti apa.
Terus VO2 max-nya, endurance-nya seperti apa.
Asnawi dia ke mana-mana dikejar dan segala macam.
Terus kemudian ada faktor apa lagi? Faktor psikologi, mental.
Apakah mereka punya mental yang bagus?
Mereka menghadapi tim yang nomor satu di dunia.
Itu juga ada faktor itu juga mungkin gitu ya.
Strength tadi mungkin Asnawi oke, tapi mungkin yang lain belum.
Atau mungkin ketika ada pressure.
Ketika udah pressure mental ya secara fisik, fisiknya bagus.
Tapi habis itu tidak berpengaruh sama sekali ketika mental di situ berperanan gitu.
Ya, nutrisi itu juga penting ya gitu.
Bagaimana pola makan atlet-atlet kita dan segala macam ya.
Ya karena saya nggak terlibat di situ, saya tidak masuk di situ ya.
Nggak bagus kalau saya mengatakan.
Nah, itu pasti nutrisinya jelek-jelek dan segala macam.
Nutrisinya mungkin harus jadi perhatian juga.
Jadi harus perhatian mungkin gitu.
Terus kemudian ya faktor-faktor yang lain.
Kalau dari kesehatan, apakah atlet atlet kita itu sehat?
Apakah mereka nggak cedera?
Bisa aja mereka itu sebenarnya cedera, tapi cedera ringan.
Terus kemudian ya karena mau main sama Argentina ya.
Gue nggak rasain itu dan saya tutup tutupin.
Bisa aja kan gitu.
Jadi banyak faktor gitu.
Jadi kalau menurut saya.
Itu namanya sport science ya.
Kita harus melihat dari berbagai macam keilmuan, sudut pandang keilmuan.
sudut pandang ya
Memang membuat sebuah.
Performa itu meningkat tuh harus dari berbagai macam sudut pandang gitu.
harus dari berbagai macam keilmuan gitu
Gak bisa ujuk-ujuk gitu.
Harus bikin base nya dulu, abis itu ke berikutnya.
Nggak bisa langsung tiba-tiba pengen jadi bangunan yang bagus, performance bagus.
nggak bisa ya kalau kita ngomongin sport science ya
Harus basicnya mulai dari talent identification, dari nutrisi, dari genetik.
Bahkan sekarang ada ilmu genetik ya gitu.
Kita bisa tahu jenis ototmu tuh endurance apa strength atau ya kan.
Kita bisa tahu gitu, oh kalau misalnya endurance kamu jadi pelari jarak jauh aja deh gitu.
Tapi kalau atau kalau main bola kamu jadi winger aja deh yang endurance-nya lari-lari terus gitu.
Kalau misalnya strength, kamu mungkin jadi striker yang sprint ke depan dan segala macam.
Itu ibaratnya ilmu itu lagi berkembang nih sekarang.
Jadi banyak faktor sih yang itu bisa sebenarnya diperbaiki atau ya kita pelajarin dan kita tingkatkan gitu bersama-sama.
Nah, secara nutrisi tadi dok, apakah ini karena dari kecil mereka punya budaya yang beda juga dengan kita?
Kayak kalau Argentina itu kan setahu saya merupakan negara yang konsumsi daging sapinya paling banyak di dunia.
Apakah itu berpengaruh juga, dok?
Aku pernah di WA sama media gitu kan.
Waktu itu viral pemain bola kita makan warteg viral gitu kan. Yang Ada.
Yang penting halal katanya.
Ada gorengan sama ada kerupuk.
Coach itu di WA.
Untung dia WA dulu.
Dok, saya mau interview tentang si ini yang pola makannya seperti ini.
Pemain bola nih, Dok.
Main bola kan?
Untung saya sempat berpikir.
Karena saya akan mengatakan, oh gorengan gak bagus.
Ntar apa namanya, dilihat dari sudut pandang yang lain, masa orang nggak boleh cheating sih?
Itu kan dan segala macam gitu.
Apakah di situ ada komponen nutrisi dan segala macam?
Ya pasti ada.
Cuman mungkin dari sisi minyak dan segala macam.
Akhirnya saya berpikir.
terus kemudian waktu itu sepuluh menit sampai lima belas menit
Terus akhirnya saya ditelepon dan saya mengatakan seperti ini.
Saya mengatakan itu.
Dia mengatakan itu sebenarnya pendapat dokter gimana?
Kalau menurut pendapat saya.
Kalau kita bicara tentang misalnya atlet elit dunia lah yang performance-nya bagus.
Saya nggak sebut nama.
Dia itu pasti akan masukkan sesuatu ke dalam tubuhnya dia.
Atau dia akan menganggap tubuhnya dia itu akan menjadi sebuah aset.
Jadi kalau dia makan, dia akan berpikir bahwa ini tuh bermanfaat nggak buat asetnya dia.
Buat tubuhnya dia gitu.
Kalau bermanfaat pasti akan dimakan.
Kalau enggak pasti enggak akan dimakan.
Disingkirin gitu kan.
Ya kan artinya dia menganggap bahwa ini nggak bermanfaat buat tubuh kita.
Air mineral yang bermanfaat buat tubuh kita gitu ya.
Contoh itu ada contoh lah ya.
Menurut pendapat saya seperti itu gitu.
Jadi saya rasa itu kan sebuah kesadaran.
Yang menurut saya yakin atlet-atlet kita meskipun atlet elit pun ya.
Itu saya rasa belum punya kesadaran yang sampai segitunya.
Sebenarnya yang harus digarisbawahi itu ya.
Atlet dunia itu tubuh lu itu adalah aset gitu.
Jangan sampai makanan yang lo konsumsi itu ngerusak aset lo. Gitu.
Aset harus dijaga ya.
Atau nggak bermanfaat gitu kan.
Hatinya itu kalori yang nggak ini percuma gitu loh.
Mungkin dokter jawabannya ya boleh-boleh aja sih makan gorengan gitu boleh.
Lo tuh atlet loh gitu kan.
Kan itu kan ranahnya dokter gizi ya.
Dokter gizi akan menceritakan tentang.
Oh, ini komponennya nggak bagus nih dan segala macam.
Karena saya dokter spesialis kedokteran olahraga.
Saya melihat dari sudut pandang itu gitu.
Jadi bagus atau tidaknya ya harus benar-benar dilihat dari sudut pandang itu gitu.
Nah, berarti kita ngobrolinnya sesuai dengan keahliannya dokter Andi nih.
Spesialis kedokteran olahraga.
Kalau Dokter Andi kan gak megang timnas sepak bola kan.
Jadi kalau ditanya mungkin jawabannya secara umum aja.
Tapi dokter kan tadi sesuai pengakuannya dokter.
Dan emang bener kan dong.
Dokter tim di Olimpiade tim Indonesia di London 2012 dan Rio 2016.
Ada dokter di kontingen angkat besi juga.
Nah, ada nggak dok pengalaman dokter nih ya?
Berdasarkan true story nih, Dok, ya.
Yang atlet kita nih yang udah kelas dunia yang.
Ini kan mestinya dari buku-buku yang gue pelajarin dulu waktu kuliah nih.
Lu nggak boleh gini mestinya nih gitu.
Ada nggak dok misalnya nih ya cedera gitu.
Orang kan ya kita tahu lah cedera nih kadang-kadang.
Bahkan atlet pun cedera dikit diurut gitu kan.
Padahal kan sebenarnya menurut keilmuan nggak boleh diurut kan dok ya.
Itu ada, masih ada nggak sih kejadian di atlet kita berdasarkan pengalaman dokter?
Jadi dokter tim Indonesia nih di dua olimpiade gitu, London dan Rio.
Ada nggak dok cerita-cerita lucu yang kita?
Ya yang jelas banyak ya.
Kalau boleh jujur, ini di podcast ini saya berusaha jujur ya.
Terbuka supaya demi yang mendengarkan bisa tahu ya gitu.
Jelas ada sih.
Common condition seperti itu banyak sih.
Atlet-atlet kita yang sebenarnya udah levelnya elit atlet.
Tapi kalau cedera itu masih.
Cari orang pinter pada.
Jadi saya dianggap kurang pinter sebenarnya, dok.
Susah-susah loh kuliahnya loh.
Terus kemudian tapi kalau udah nggak berhasil baru datang ke saya gitu loh.
Jadi saya taunya seperti itu.
Tapi ya saya mencoba untuk kasih tahu ya.
Harusnya dari awal tuh seperti ini.
Jadi kan artinya dia tuh wasting time kan gitu.
Maksudnya kalau atlet itu kalau cedera itu kan sesuai dengan nature, competitive nature kan dia harus segera back to sport ya.
Itu yang menjadi.
Menjadi apa ya?
Menjadi goalnya kita tuh harusnya gitu.
Sehingga menurut saya pertama kali itu diagnosis itu harus tepat gitu loh.
Jadi kalau jadi atlet itu kalau cedera itu harus.
Lo harus cari tahu sebenarnya kan aset ya.
Ini tubuh gue aset.
Kalau gue ada sakit di sini harus segera cari tahu.
Ini sakitnya kenapa ya?
Jadi ketika diagnosisnya udah tegak.
Maka bagaimana proses rehabilitasinya, bagaimana proses pemulihannya itu akan lebih cepat kan gitu.
Itu yang pertama.
Terus kemudian yang kedua, pemulihan pertama kali, penanganan pertama itu juga yang harus dilakukan gitu.
Nah, kadang-kadang atlet itu kalau kita ngelihat pemain NBA mau habis latihan, mau habis tanding, dia kompres es, kompres dingin gitu ya.
Namanya kompresnya tuh atlet kita tuh jarang males gitu ya.
Padahal itu perlu ya, Dok, ya?
Perlu banget gitu ya.
Artinya itu salah satu penanganan atau bahkan mungkin pencegahan ya supaya nggak terjadi cedera berlarut gitu ya.
Kalau lagi enggak.
Dia mungkin nggak sampai cedera dia lutut.
Agak-agak nggak enak, terus dia kompres dingin.
Itu kan bagus ya.
Artinya ketika dia loncat, ketika dia lari itu ada inflamasi, ada peradangan di lututnya dan dia kompres tuh peradangan atau inflamasinya hilang gitu.
Jadi hal-hal yang seperti itu tuh saya rasa tuh masih menjadi tantangan dan buat saya itu masih harus memberikan edukasi kepada atlet-atlet kita sih.
Gak cuma atlet sebenarnya, semua stakeholder olahraga.
Sebenarnya jangan disalahkan atletnya doang sih.
Sebenarnya tuh faktornya banyak.
Atlet itu kalau cedera itu kayak naik roller coaster.
Kadang-kadang dia sedih, kadang-kadang dia optimis, dia kuat.
Ketemu sama orang yang itu, wah, gue pasti sembuh.
Tapi kalau dia baca, dia tanya sama orang, wah kayak gue pernah cedera kayak gitu kayaknya lama deh.
Lo kayaknya harus dioperasi deh, lo kayaknya habis itu pensiun deh dan segala macam.
Jadi dia tuh secara mental kayak naik roller coaster deh gitu.
Jadi dia tuh harus ketemu sama orang yang tepat.
Dia harus ketemu sama.
Dia disupport sama pelatihnya, sama orang tuanya, sama manajemennya gitu ya.
Untuk dia itu bisa bangkit gitu loh.
Itu yang paling penting sebenarnya.
Jadi ketika pelatihnya nggak dukung atau pelatihnya cuma bilang.
Itu sakit tuh cuma di otak kamu doang gitu.
Padahal sakit beneran.
Beneran gitu.
Jadi ya.
Gue sering tuh denger kayak gitu.
Jadi ini true story ya gitu.
Jadi makanya sebenarnya ya saya nggak bisa nyalahin atletnya aja sih.
Jadi kita memang harus perlu sih.
Kalau menurut saya penerapan multidisiplin sport science di Indonesia ini menjadi sebuah tantangan sih.
Jadi banyak juga ya dok yang akhirnya recovery-nya nggak dengan bagus dilewatin karena mental block.
Itu ya dok?
Karena ya karena tadi ya, karena dia pertama dia tidak tahu harus ke mana.
Terus kemudian yang kedua ya tadi karena tadi dia udah stres duluan.
Dia udah bingung duluan dan nggak ada yang mendukung dia gitu.
Itu yang menurut saya perlu diperlukan oleh atlet kita gitu.
Karena kalau atlet, kita jadi atlet tuh nggak terlepas dari cedera deh.
Tapi kalau ngomongin cedera kan salah satu cedera yang paling apa ya bikin karir seorang atlet selesai itu lutut ya, Dok, ya.
Karena kalau kita cedera lutut lah, apa ACL-nya putus atau meniskusnya tear apa gitu kan.
Salah satu opsinya adalah operasi, dok ya.
Dan kalau ngomongin operasi terutama di lutut, operasi itu bukan abis itu selesai kan?
Lu harus ada rehab lagi, penguatan segala macam.
Yang itu makan waktu juga kan, Dok? Betul.
Nah, itu gimana, Dok?
Kesadaran atlet kita gitu.
Kalau kita ngeliat di luar negeri gini ya.
Siapa yang terakhir?
Tahun lalu dia cedera ACL, putus.
Setahun dia bener bener gak main.
Tapi dengan operasi dan rehab yang top.
Dia bisa balik lagi dan bisa balik ke performance yang paling tingginya dia sampai di akhirnya juara gitu kan.
Itu kan butuh kemauan dan apa ya?
nah itu kalau di atlet kita gimana sih dok
Karena kalau saya lihat beberapa atlet kita yang cedera lutut operasi udah aja gitu abis hilang gitu.
Itu sebenarnya faktor apa dok kalau dari pengalaman dokter?
Kan beberapa atlet yang cedera lutut dan operasi juga sama dokter Andi pernah juga kan konsul.
Ya, makanya tuh faktornya tuh kompleks ya.
Tadi nggak cuma atlet.
Kadang-kadang yang kita jangan, kadang-kadang bukan atletnya gitu.
Atletnya sih pasti pengen dia sembuh dan dia kembali lagi dan juara lagi gitu.
Saya selalu mencontohkan itu selain Jamal Murray tadi adalah atlet tenis ya.
Itu tuh kalau cedera dia mendingan resign, dia nggak ikut, tapi balik lagi langsung juara lagi.
Langsung kayak berlomba lomba grand slam terus kan gitu.
Dan dia selalu berani ambil keputusan itu.
nah berani ngambil keputusan itu
Berani ngambil keputusan untuk saya nggak tanding dulu di sini.
Saya pemulihan dulu itu yang masih menjadi challenge sampai sekarang.
Dan atlet bisa mengambil keputusan itu ketika dia didukung sama di belakang orang di sekitarnya dia.
Pelatihnya, manajemen dan orang tuanya dia dan segala macam.
Itu yang menjadi tantangan, itu yang pertama.
Terus kemudian yang kedua.
Proses rehab itu sebenarnya atau proses pemulihan itu kan harus disadari bahwa kita tuh pulih tuh bukan.
Pain.
Painnya hilang ya.
Kalau painnya hilang dikasih obat selesai.
Painkiller ya, dok.
Kasih painkiller gitu.
Artinya kayak makan painkiller kayak makan permen gitu ya.
Bahwa itu recovery itu harus ada empat.
Pertama recovery dari anatominya.
Tadi kalau ACL-nya robek, kalau harus dioperasi ya dioperasi.
Kalau memang ACL-nya robeknya sebagian dan lututnya masih stabil, nggak perlu dioperasi ya nggak perlu dioperasi gitu ya kan.
Terus kemudian back to performance.
Misalnya tadi secara anatomical udah bagus, udah dioperasi, tapi kan dia harus back to performance.
Ototnya udah kuat lagi, ototnya kembali kuat lagi gitu.
Jadi harus pemulihan di situ.
Terus kemudian back to performance.
Artinya kalau dulu dia ngegolin 10 ya sekarang dia balik harus bisa ngegolin 10.
Jadi proses recovery itu harus benar-benar dilakukan sehingga resiko cedera lagi di kemudian hari.
Itu kecil gitu loh.
Nah, itu proses pemulihan yang menurut saya cukup panjang.
Tapi sebenarnya nggak semua cedera itu prosesnya panjang.
Ada yang cuma 2 minggu, ada yang 3 minggu, ada 4 minggu.
Tapi faktor itu tuh semuanya harus dilakukan gitu.
Sehingga atlet itu nggak cedera lagi.
Karena resiko cedera yang terbesar itu adalah cedera sebelumnya yang tidak tertangani dengan baik.
Makanya atlet-atlet elit dunia Roger Federer,
Djokovic, Nadal itu dia cedera tuh udah.
Kalau lihat historinya cedera bolak balik.
Tapi dia comeback terus juara lagi.
Gantian mereka bergantian.
Jadi tindakan preventifnya apa nih, Dok?
Kalau tadi dokter bilang gitu kan, salah satu penyebabnya cedera sebelumnya yang tidak tertangani dengan baik.
Nah, kita ngomongin mundur lagi, preventifnya berarti harus gimana sih sebenarnya dok?
Ya, ketika cedera itu ringan, ya dia harus segera diberesin gitu.
Dia harus meluangkan waktu untuk merecovery.
Memulihkan cederanya meskipun cederanya itu kecil.
Yang terjadi atlet-atlet kita kalau cedera cuma kecil, ah ini cuma ini doang.
Ah, cuman ini doang.
Padahal itu bisa memicu cedera lain yang lebih berat ya dok. Betul.
Itu yang hal simple yang saya selalu nggak bosen-bosen untuk mengedukasi itu gitu.
Jadi kalau cedera, jadiin cederamu nih jadi hal yang positif.
Kamu pemulihan dengan benar.
Kamu jauh lebih kuat.
Nanti performance kamu akan lebih meningkat dibandingkan sebelum cedera.
Dan jangan ke orang pinter berobatnya dok.
Bener kan dok itu kan dok? Yang harus di highlight itu ya dok ya.
Betul, orang pinternya itu ya.
Soalnya di masyarakat kita juga kan biasanya kalau main bola misalkan cedera dikit langsung dibawa ke tukang urut gitu. Tukang urut.
Ya itu masih ada sih. Itu sampai sekarang tuh masih ada.
Mau yang berlaga di Liga 1 pun masih ada.
Ke tukang urut ya, Dok?
Saya nggak nyebutin itu.
Tapi yang jelas ya ada pengobatan pengobatan tradisional lah ya gitu.
Yang itu masih dilakukan sih gitu.
Tapi sebenarnya pengobatan tradisional itu dari segi kedokteran nih dok ya.
Dari ilmu kedokteran itu gimana sih, Dok?
Kan kadang-kadang kita nggak bisa nutup mata juga ya bahwa orang yang cedera ke tukang urut.
Terus dia merasa, wih gue udah enakan nih, gue bisa main bola lagi berkat diurut gitu.
Itu kan apa sugesti atau gimana, kebetulan atau kebetulan aja pas atau gimana sih?
Yang jelas gue nggak mau dimusuhin sama tukang urut yang mendengarkan podcast ini gitu ya.
Tapi saya mengatakannya gini lah.
Dokter Andi sendirian itu nggak bisa mengobati seorang atlet yang cedera.
Itu dokter Andi sendirian nggak mampu gitu.
Bahwa saya harus didampingin sama fisioterapisnya.
Saya juga harus bekerja sama sama pelatih fisiknya nanti.
Saya harus berkomunikasi dengan pelatih tekniknya.
Karena ketika atlet itu cedera itu saya harus berpartner.
Saya harus bekerja sama dengan sport fisioterapi saya untuk memulihkan.
Dia yang ngelatih, terus kemudian kita diskusi bersama kondisinya seperti apa, bagaimana.
Oh, ternyata kurang kuat di sininya otot.
Mungkin cederanya di ankle, tapi ternyata karena otot panggulnya, otot glutesnya kurang kuat, bisa aja terjadi gitu ya.
Jadi ketika penanganan cedera itu nggak bisa tuh satu orang hebat sendiri tuh sebenarnya nggak bisa gitu.
Itu yang saya pelajarin dari sports medicine gitu ya.
Bahwa ketika atlet cedera.
Itu yang nangani itu banyak banget.
Dan itu harus benar-benar sepakat tuh semuanya.
Kapan dia boleh main.
Oh, dia boleh main cuma 10 menit.
Dulu kalau di basket saya belajar banyak.
Saya sama Coach Ito, saya bilang, "Coach, ini udah boleh main, tapi 10 menit doang ya."
Coach udah boleh latihan, tapi non contact dulu dia latihan shooting shooting, layup dan segala macam gitu.
ini jaman dulu banget tuh coachnya masih victor o'ring ya
Iya, betul, betul.
Zaman dulu banget dokter.
Tapi jangan salah, waktu gue jadi dokternya itu kita juara ABL dan juara IBL.
Jadi dua-duanya dan itu susah diulang lagi tuh oleh siapa pun tuh.
Punya dua tim dulu ya.
Punya dua tim gitu.
Jadi gak zaman-zaman dulu banget lah.
Dan itu nggak terlupakan lah.
Tapi kan dari tadi kita ngomongin soal dari atlet nih ya gue ya, dok.
Sebenarnya kalau kita ngomongin ke orang biasa nih, kayak saya sama Diego nih orang biasa.
Kan zamannya dulu COVID gitu, orang pada sepedaan, terus sekarang olahraga hype lagi lari gitu kan.
Ya olahraga tenis gitu.
Nah, kita ngomongin ke untuk orang yang biasa, orang biasa-biasa aja nih dok, non atlet nih.
Sebenarnya yang harus diperhatiin nih dok kalau untuk berolahraga apa sih kan?
Kadang-kadang zamannya, apalagi zamannya sosmed ya dok ya.
Sekarang kan banyak tuh influencer-influencer yang wah posting, flexing di olahraga, lari sekian kilo, pace segini.
Dibilang easy run padahal heart rate-nya.
Ngap-ngapan Gitu kan.
sebenarnya yang harus diperhatiin apa sih dok
Tadi mungkin dokter mungkin belum menyinggung soal stretching dan cooling down.
Itu kan penting juga kan.
Itu kadang-kadang yang dilupakan kan, Dok?
Kalau untuk non atlet gimana dok yang harus diperhatiin?
Kalau gue boleh curhat ya.
Dan gue kadang-kadang, gue ini kok pelintan ya gitu.
Karena gue itu mengajak orang atau menganjurkan orang untuk berolahraga.
Tapi di satu sisi.
Gue tuh harus mengerem orang itu.
Lu jangan olahraganya jangan kenceng kenceng dong.
Lo tuh jangan ngebut-ngebut.
Lu tuh punya sakit jantung atau gimana gitu.
Jadi gue tuh kadang-kadang plin plan gitu ya.
Dan gue kalau misalnya bikin konten gitu ya.
Ini konten nih misalnya tidak mengenal usia, boleh berlari tidak mengenal usia.
Karena berlari itu sebenarnya nggak apa namanya, tidak justru baik buat kesehatan jantung dan segala macam.
Tapi kan gue takut ntar kadang-kadang orang yang dia.
Pernah medical check up terlalu. Iya.
Lari gitu terus akhirnya gitu gara-gara konten gue gitu kan.
Jadi kadang-kadang gue tuh conflict of interest gitu. Tapi.
Tapi memang benar yang Mas Angga sampaikan gitu ya.
Semenjak COVID ini itu banyak orang yang rajin berolahraga.
Salah satu sisi positif COVID adalah kita jadi tahu bahwa pentingnya berolahraga.
Kita jadi tahu pentingnya sinar matahari, vitamin D itu kita jadi tahu.
Makan vitamin tuh kita jadi tahu ya kan.
Sebelumnya nggak tahu loh gitu.
Tapi yang menarik adalah.
Saya kemarin baca jurnal.
Now, 30%
Yang sebelum COVID itu dia nggak pernah olahraga.
Terus kemudian saya juga cari nih.
Kan sekarang lagi hype lari ya.
Tiap minggu itu ada event lari dan kayaknya 52 minggu itu kurang nih.
Karena event lari itu tiap minggu ada.
Bahkan ada yang dua tuh di.
Di Taman Mini ada.
Di UI juga ada.
Gitu ya. Terus slotnya rebutan lagi.
Rebutan gitu.
Dan kemarin minggu ini lari.
Minggu depan lari.
Minggu depannya lari.
Terus ada yang lari back to back.
Beda 2 minggu.
Saya sampai cari gitu.
Saya tuh ini kan.
Ini tuh orang seperti apa?
Saya cari data.
Ternyata ketemu jurnal juga.
Bahwa yang lari.
Jadi saya tua, dok.
Ya enggak lah.
Ya, ketika kita bicara 40 tahun itu medical check up tuh harus rutin dan segala macam.
nah pertanyaan saya mereka tuh rutin medical check up nggak sih
Terus kemudian yang kedua.
Oke, mungkin dia sebelum COVID dia sehat.
Pace-nya segitu.
Tapi selama COVID dia kena COVID berapa kali?
Sekali, dua kali, tiga kali, atau berapa kali kita nggak tahu.
Dan COVID itu mempengaruhi kan.
Kolesterol, mempengaruhi fungsi jantung dan segala macam.
Mereka tuh ngelihat lagi nggak sih?
Nah, kadang ada orang yang memaksakan.
Gue nih masih kayak sebelum COVID nih gitu.
Jadi COVID itu kan merubah atau kadang-kadang banyak yang kesehatannya, kondisi kesehatannya berubah gitu.
Jadi saya itu juga tadi sih konflik tadi dalam hati saya.
Ini tuh pengen mengedukasi masyarakat cara lari yang benar.
Terus kemudian itu tuh saya juga pingin banget gitu.
Makanya kalau diundang podcast kayak gini saya seneng.
Semoga didengerin gitu ya.
Jadi apa yang harus diperhatiin nih, Dok, untuk orang-orang yang pengen pengen.
Sebenarnya kan olahraga bagus ya gue ya.
Gak ada kata telat lah untuk memulai olahraga.
Cuman kan ada tadi nih poin-poinnya yang harus lo perhatiin. Jangan.
Jangan lu gak pernah olahraga tiba-tiba pengen maraton 2.
Jam gitu kan.
Mungkin gitu. Apa yang harus diperhatiin dong?
Yang pertama, kita harus tahu kondisi tubuh kita dulu gitu.
Pastikan kita fit dulu untuk kita berolahraga.
Kita berolahraga untuk fit, tapi jangan sampai kita berolahraga justru malah jadi sakit kan gitu.
Jadi kita berolahraga sesuai dengan kemampuan kita gitu.
Kita jangan terpengaruh sama postingan-postingan orang yang bisa lari sekian pace-nya.
Anda akan menjadi pasien saya.
Justru bagus ya dok ya.
Ya kan karena cedera atau masalah kesehatan itu timbul ketika bebannya melebihi dari kapasitasnya.
Jadi kapasitasnya dia masih sini, bebannya segini.
Ini bebannya beban orang lain.
Kalau dia masih muda kayaknya dia kenceng banget.
Dia masih, dia umurnya di atas saya tapi kenceng.
Saya masih lebih muda, pasti saya bisa.
Belum tentu.
Dia latihannya seperti apa.
Jadi harus tahu kondisinya tuh yang pertama.
Terus kemudian yang kedua ya semuanya harus bertahap ya.
Dari nol dulu, misalnya nggak pernah olahraga tadi yang sebelum COVID nggak pernah olahraga ya dari 10 menit dulu, ringan dulu, pelan dulu, jogging dulu, baru lari gitu.
Nah, yang ada sekarang ini ya belum pernah lari tiba-tiba langsung 10 kilo.
Terus baru 10 kilo sekali langsung dua half marathon, terus besok langsung ini gitu.
Jadi too much, too soon, too fast itu yang menjadi masalah gitu.
Itu biasanya ujung-ujungnya cedera ya dok ya?
Ujung-ujungnya cedera, iya.
Jadi itu yang harus diperhatiin tuh go lu.
Nah, kalau saya pernah baca kan dok, kalau penanganan pertama pada cedera itu kan ada metode namanya RICE.
Kalau sekarang tuh udah berkembang lagi atau memang itu yang harus dilakukan ketika pertama kali cedera?
Sebenarnya banyak jurnal yang mengatakan RICE itu sudah tidak efektif.
Sekarang adanya peace and love gitu.
Optimal loading.
Optimal loading. Jadi ada pembebanan yang optimal.
Jadi pada prinsipnya seperti ini sebenarnya.
Kalau menurut saya IC itu masih perlu.
Ice itu, terapi dingin itu masih perlu karena efek dari ice itu sendiri sebagai antiinflamasi.
Jadi kalau kita cedera pasti ada radang, ada inflamasi.
Terus kemudian ice itu juga anti nyeri.
Terus kemudian ice itu juga bersifat vasokonstriksi.
Jadi kalau ada perdarahan atau ada bengkak itu bengkaknya cepat hilang, gitu, cepat berkurang.
Jadi kalau atlet atau sport enthusiast ya dia bagaimana caranya fase akutnya, bengkaknya, nyerinya itu cepat cepat hilang.
Kalau cepat hilang berarti kan proses recovery-nya lebih cepat.
Habis itu kita tinggal latihan penguatan, terus kemudian dia bisa berlari lagi gitu.
Jadi penanganan yang tepat, manajemen akut pada cedera itu masih penting banget untuk dilakukan.

Jangan tiba-tiba langsung diurut atau apa dan segala macam gitu.
Itu yang penting sih gitu.
Jadi kalau sebenarnya pertanyaan saya gini, Dok.
Saya main basket nih, Dok.
Jadi kalau setiap main basket lutut di walaupun kita berasa nggak kenapa-napa, dikompres es itu bagus juga, dok, ya?
Karena kan ada teknik of recovery yang ice bed juga, kita berendam es itu juga bagus.
Itu akan ada efek inflamasi.
Jadi kalau kita berolahraga, kita loncat, kita landing, kita lari, kita jumping, kita sprint.
Itu kan sendi kita, otot kita bekerja.
Dan itu akan memuncul inflamasi.
Nah, inflamasi-inflamasi ringan mungkin akan hilang.
Tapi dengan dikompres dingin, dengan icing tadi itu akan hilang gitu.
Jadi tidak akan terjadi akumulasi akumulasi dari inflamasi tadi.
Sehingga tidak terjadi overuse injury tadi.
Nah, kalau ice bathing itu durasinya berapa lama?
Tuh, Dok? Sampai pilek loh. Sampai menggigil.
Durasinya sih sebenarnya beberapa penelitian tuh menyebutkan di bawah 10 menit sih.
Hanya ada yang bilang 4 menit, ada yang 6 menit, ada yang 8 menit gitu.
Jadi pada prinsipnya dia proses merecovery kan, mengembalikan tubuh kita ke kondisi fisiologis semula gitu.
Jadi setelah itu juga ada yang apa namanya habis berendam terus berendam dingin terus kemudian shower air hangat dan segala.
Jadi habis di vasokonstriksi terus kemudian divasodilatasi dengan hangat supaya terjadi pelebaran pembuluh darah.
Sehingga peredaran darahnya menjadi lebih lancar.
Kurang lebih seperti itu sih.
Ini sebelum gue lupa nih, Dok.
Sekarang kan ada lagi nih dok yang lagi hype juga, lagi ngetrend.
Yang krek-krek gitu loh, Dok.
Itu saya kalau potong rambut tuh dikerekin lehernya tuh takut loh, Dok.
Tapi kayaknya kalau ngelihat kita lihat di sosial media.
Iya, rame, rame banget.
Orang yang dikerek tuh kayaknya.
Itu sebenarnya dari keilmuan diapain sih itu krek gitu, Dok? Aman nggak sih, Dok, sebenarnya?
Aduh, ini di podcast ini saya harus dimintain pendapat tentang profesi-profesi orang.
Kan Keilmuan. Dari sudut pandang saya ya.
Kayak saya.
Dari sudut pandang spesialis kedokteran olahraga. Olahraga. Oke.
Oke, dari sudut pandang saya sebenarnya yang namanya kretek-kretek gitu ya.
Itu sebenarnya adalah memang ada keilmuannya.
Yang namanya bone remodeling atau bone reposition lah ya gitu.
Jadi ada sebuah teknik untuk memperbaikin posisi dari tulang rangka gitu ya.
Tulang-tulang seperti itu.
Ya tujuannya adalah ya supaya tulangnya yang tadinya nggak pada posisi semula kembali ke posisi semula gitu.
Yang terjadi kan itu bukan cuma tulang gitu.
Yang pertama kita harus cari tahu ini penyebabnya di mana.
Di situ ada otot, di situ ada sendi, di situ ada tulang.
Faktornya.
Betul, yang paling penting adalah tadi penegakan diagnosis dulu.
Nggak semuanya bisa. Saya tuh paling tidak suka ketika saya punya ini tuh senjata yang bisa menyembuhkan segala macam penyakit.
kayak obat jenerik ya dok ya
Orang lagi memperdalam misalnya apa ya, tusuk jarum.
Tusuk jarum itu bisa menyembuhkan segala penyakit.
Misalnya seperti itu.
Ya tapi gini, kalau kita bicara atlet, kita bicara active person, ototnya harus dilatih.
Ototnya yang kaku harus jadi rilis. Oke.
Mungkin dengan dikretek tadi ototnya jadi yang tadinya kaku jadi kendor.
Tapi kan setelah kendor harus dilatih, dikuatin supaya nggak cedera lagi gitu.
Atau kalau misalnya di situ ada inflamasi kan ya inflamasinya diobatin dulu dong gitu.
Ada peradangan, peradangannya diobatin dulu.
Nggak bisa dong kalau misalnya cedera ACL lututnya habis twisting.
Terus dikretek gitu.
Teriak gitu kan.
Jadi nggak semuanya kondisi itu bisa diselesaikan dengan satu metode gitu ya.
Mungkin buat orang-orang yang mungkin hanya just fatigue terus kemudian.
Untuk relaksasi oke.
Kasih mungkin oke lah gitu.
Tapi yang paling menurut saya ya, yang menjadi concern saya adalah siapa yang melakukan itu.
Melakukan, nggak usah kretek-kretek deh, massage saja deh.
Teknik massage itu kan ada urut atau massage ya.
Bahasa kerennya kan massage ya.
Siapa yang melakukan kan penting.
Yang melakukan itu dia tahu anatomi sama fisiologi otot-ototnya nggak gitu.
Kalau dia tahu menguasai tentang anatomi fisiologi otot-otot.
Maka dia akan bisa melakukan massage dengan baik.
Oh, otot yang ini nih kaku nih.
Kalau otot di sininya kaku berarti otot di sininya lemah.
Atau mungkin ada kaitan-kaitannya.
Karena tubuh kita tuh nyambung kan dari bawah sampai atas tuh nyambung semua gitu.
Jadi siapa yang melakukan itu juga harus menjadi concernnya kita gitu.
Jadi makanya jangan sampai kita dilakukan atau mau dilakukan oleh mereka yang nggak punya.
semua orang gitu ya
Semua orang.
Jadi kalau mau di terapi kretek-kretek itu tanya dulu, certified nggak lu?
Oh, ini Pak sertifikasi. Oh iya.
Tapi kalau ngomongin olahraga ini kan juga banyak mitos-mitos ya gue ya.
Di dunia olahraga yang kadang-kadang ini bener gak sih gitu.
Kalau kadang-kadang saya kalau misalnya lari di GBK gitu dok ya.
Lihat orang lari siang-siang, gila panas banget tuh siang-siang jam 11 pakai jaket apa tuh?
Kadang-kadang malah ada yang pakai plastik sampah tuh.
Iya kan, beneran loh, plastik sampah yang hitam tuh yang gede. Iya, benar. Benar.
Itu pakai lari pakai itu.
Saya ngeliatnya, buset, gue yang ngeliat aja gerah, gimana lo.
Itu sebenarnya apa sih fungsinya, Dok?
Emang bermanfaat bener pakai jaket gitu gitu.
Buat apa sih sebenarnya?
itu saya nanya ke orang yang ngerti kan
orang yang belajar
iya mereka tujuannya pasti ingin nge read
Iya, ya mereka tujuannya pasti ingin.
Menurunkan berat badan tuh pasti gitu kan.
Iya, tujuannya pasti menurunkan berat badan.
Karena dengan menggunakan jaket, dengan jaket parasut.
Atau mungkin plastik yang berwarna hitam yang menyerap panas.
Itu akan tubuhnya akan berkeringat lebih banyak gitu.
Saya lari biasanya keringetnya udah
Makanya kadang-kadang banyak yang salah kaprah di situ ya gitu.
Tujuannya adalah menurunkan berat badan gitu.
Menurunkan berat badan dengan seperti itu ya.
Yang hilang itu adalah cairan tubuhnya yang hilang.
Akan terjadi resikonya adalah dehidrasi.
Dan itu justru malah berbahaya gitu loh.
Jadi yang benar?
Jadi yang bener ya.
Justru kalau kita lari itu harus pakai pakaian yang seringan mungkin.
Seminimal mungkin, apalagi sekarang lagi ada perubahan cuaca.
Kita menjadi lebih panas.
Olimpiade Tokyo kemarin tuh Olimpiade terpanas ya.
Yang sepanjang sejarah gitu.
Bahkan ternyata Belanda, beberapa negara maju itu kemarin mau ke Tokyo itu ada aklimatisasi.
Jadi dia tuh latihan dulu.
Di tempat yang panas supaya dia bisa bertanding di Tokyo.
Seserius itu ya.
Mereka datang itu 2 minggu sebelumnya atau 4 minggu sebelumnya karena dia harus penyesuaian suhu di sana gitu.
Karena mereka nggak berpikir biaya kan.
Kalau kita kan semepet mungkin pulang secepat.
Kadang-kadang.
Alatnya belum datang. Alatnya belum datang nih, besok mau tanding.
Nah, kurang lebih kayak gitu.
Jadi keilmuannya tuh kayak.

Justru harus ada beradaptasi dan segala macam.
Jadi resiko terjadi cuaca panas dan segala macam itu justru sekarang.
Ini saya lagi juga lagi campaign nih bahwa race di Indonesia ini sekarang suhunya lagi tinggi dan segala macam.
Itu waspadai jadinya heat stroke, dehidrasi dan segala macam, kram dan segala macam.
Itu penting banget sih gitu.
Nah, selain itu seberapa penting sih, dok, equipment yang tepat ketika melakukan olahraga tuh, kayak misalkan kalau lari ya sepatunya atau bajunya gitu.
Itu penting banget karena.
Kalau dari sudut pandang saya akan melihat dari sisi resiko cedera gitu ya.
Kalau risiko cedera itu sebenarnya kalau kita menggunakan sepatu yang tidak proper pasti akan berisiko dong.
Kita lari dengan sepatu yang bukan lari pasti akan berisiko cedera.
Kita pakai sepatu sepatu yang udah lama, yang mungkin udah solnya udah jelek dan segala macam, pasti berisiko cedera.

Atau kita pakai sepatu baru yang belum beradaptasi sama kita langsung dipakai lari long run atau yang kencang dan segala macam juga pasti akan berisiko cedera.
Jadi kita harus beradaptasi dengan equipment equipment itu yang tepat itu tadi gitu.
Jadi menurut saya sih penting.
Terus kemudian pakai baju lari yang menyesuaikan nyaman, warna itu juga penting ya. Nyaman, ya,
Warna penting juga ya, Dok?
Karena kalau lagi panas ya kita harus warna yang cerah ya supaya tidak menyerap panas gitu.
Jadi itu harus.
Nabrak-nabrak ntar warnanya.
Iya, betul, betul sih.
Satu lagi dok, lupa dok.
Sesuaikan sama budget sendiri.
Banyak ya nggak sesuai budget.
Kan ada juga nih orang beranggapan bahwa lari, terutama untuk orang yang udah 40 up tuh.
Umurnya 40 tahun ke atas.
Jangan lari lo, ntar gak bagus buat lutut gitu.
Itu sebenarnya gimana sih, Dok?
Boleh nggak nih lari untuk 40 tahun ke atas?
Tentang equipment, sorry ya.
Aku mau ada lupa yang.
Ini yang lucu banget.
Kemarin aku lihat postingan seorang sports doctor di luar gitu ya, Instagram.
Ada atlet yang lagi collapse atau runners yang lagi collapse.
Waktu ditolong pertama kali yang disampaikan, tolong matiin smartwatchku.
Gitu. Jadi dia nggak penting dia lagi kondisinya gimana, tapi yang penting smartwatch gue akurat gitu ya.
Pace-nya, jaraknya jangan sampai gue lupa matiin.
Itu yang terjadi nih sekarang.
Dihitungin.
Yang paling penting ya sekarang.
data itu penting banget loh
Banyak banget yang DM, "Dok, heart rate itu akurat nggak sih ini?" Terus kemudian pace-nya itu kok nggak kayak saya lari.
Gak sama ya dok antara di treadmill sama di sini dan segala macam.
Itu pertanyaan yang tentang teknologi yang menurut sekarang tuh jadi penting banget gitu.
Untuk konten juga soalnya.
Gitu ya.
Nah, pertanyaan yang tadi tentang apa ya?
tentang apa tadi
Kok kita lupa tadi?
Tentang apa tadi ya?
Tentang apa tadi ya?
Lutut ya.
Makasih, Mbak, diingetin sama Mbak.
Ya, jadi saya juga kemarin bikin postingan tuh gitu.
Jadi kalau kita dapat duit 10 juta setiap ada orang bilang jangan lari itu akan membahayakan atau merusak lutut kamu, pasti kamu udah kaya raya gitu.
Karena akan banyak orang banget yang ngomongin kayak gitu kan gitu.
Nah, ternyata penelitian nggak membuktikan seperti itu.
Jadi bahwa lari itu tidak meningkatkan risiko terjadinya osteoartritis atau pengapuran pada sendi gitu.
Bahkan penelitian itu dengan sampel yang cukup banyak, dengan evidence yang cukup bagus, itu mereka mengatakan bahwa memang setelah berlari itu ada penipisan dari tulang rawan lutut.
Tapi setelah sekian lama itu tulang rawannya akan kembali lagi, bahkan lebih menebal lagi gitu.
Jadi ternyata lari itu tidak related sama risiko cedera lutut di kemudian hari.
Bahkan orang yang sedentary, yang nggak pernah lari, yang duduk-duduk aja itu justru malah berisiko terjadinya OA di kemudian hari gitu.
Iya, tapi penting ya. Kalau kita lari, kita juga latihan kekuatan otot, apalagi kalau yang udah lari 10K ke atas gitu, karena perlu otot yang kuat.
Terus kemudian kalau cedera jangan dipaksain gitu loh.
Nah, ketika pelari yang jadi OA adalah pelari yang cedera tapi tidak pemulihan dengan benar.
Dia memaksakan lari ya pasti resiko.
Jadi makin rusak.
Makin rusak gitu.
Jadi larinya sendiri tidak menyebabkan cedera lutut atau risiko lutut tadi gitu. Masalah ya, dok, ya?
Nah, kalau tadi kan orang tua, Dok. Ada lagi Orang tua.

Orang tua nunjuk saya.
Nanya tadi soal.
Aduh, Diego nunjuk nih orang tua. Ayo.
Nah, kalau di kita kan ada mitos juga kalau anak kecil itu nggak boleh fitness.
Sebenarnya gimana sih?
Jadi pendek.
Baju pendek ya.
Mengangkat beban. Enggak.
Boleh ngangkat beban.
Itu sebenarnya gimana sih, Dok?
Padahal angkat besi kecil-kecil loh.
Angkat besi pendek-pendek ya, kenapa dong?
Jangan-jangan bener lagi.
Ya itu secara sebenarnya lebih ke secara genetik sih.
Genetik itu kalau emang kita pendek ya kita pendek gitu, atau orang tua kita.
Jadi tinggi atau rendahnya seseorang itu sebenarnya faktor yang utama itu genetik yang pertama.
Kalau orang tua kita dua-duanya pendek, kita berharap anak kita tinggi ya itu mustahil ya.
Nomor dua adalah nutrisi.
Ya, nutrisi itu penting kan.
Kan di situ ada kalsium, ada protein dan segala macam untuk pertumbuhan gitu.
Nah, itu nutrisi pada saat remaja atau anak-anak itu penting banget gitu untuk supaya tubuhnya tinggi.
Nah, terus kemudian yang ketiga, justru sebenarnya seorang anak itu harus melakukan olahraga yang high impact.
Yang melibatkan loncat-loncat, yang melibatkan pembebanan di sendinya lututnya supaya
Supaya tulangnya itu menjadi lebih kuat gitu.
Karena kita konsumsi kalsium, tapi kita nggak loncat, kita nggak high impact sport, itu kalsium yang masuk ke dalam tulang kita itu akan sedikit dan tulangnya nggak jadi kuat gitu.
Makanya kemarin COVID itu kan ada bicycle ini ya, apa tren sepeda.
Nah, orang tuh kalau olahraga sepeda aja, sepeda itu kan lebih low impact ya, beban di lututnya lebih rendah.
Tapi sebenarnya beban ke tulangnya juga lebih rendah.
Jadi kalau orang olahraga sepeda aja itu dikhawatirkan resiko terjadinya osteoporosis.
Di kemudian hari itu menjadi lebih tinggi loh karena low impact tadi gitu. Bahwa.
Nah, kalau masih balik ke remaja sama anak-anak, justru mereka harus latihan pembebanan itu tadi.
Tapi memang bebannya jangan tinggi tinggi, jangan berat berat.
Kan ada yang latihan tuh dulu ya, saya dulu anak basket waktu SMP pakai ankle weight.
Ya, taruh di ankle terus kemudian lari loncat-loncat gini dan segala macam.
Nah itu kalau lutut kita kuat nggak apa-apa ya.
Kalau lututnya sakit, lututnya belum kuat.
kalau belum kuat maka cedera lutut juga
resiko cederanya tinggi ya
Gitu. Jadi perkembangannya jadi terganggu gitu.
Jadi boleh ya dok, dari kecil latihan beban fitness.
Sebenarnya boleh gitu dengan beban yang disesuaikan gitu.
Misalnya kita mulai dengan beban tubuhnya sendiri.
Sit up, push up, pull up dan segala macam itu kan tubuh kita memang didesain untuk menopang tubuh kita gitu loh.
Nggak perlu yang squat dengan bar sekian sekian gitu.
Kecuali atlet angkat besi ya.
Kalau atlet angkat besi kan mereka udah conditioning dari semenjak kecil untuk menjadi seorang atlet.
Tujuannya beda.
Tujuannya beda gitu.
Dok, sebelum lupa lagi nih dok, tadi dokter juga sempat nge-mention sedikit soal heart rate.
Ini kan sekarang udah canggih nih dok ya, smartwatch ada heart rate ya, ada beragam equipment yang bisa mengukur heart rate gitu.
Sebenarnya nih kita balik lagi ke untuk yang non atlet lah ya.
Karena sekarang kan masyarakat udah mulai kesadaran berolahraganya sudah cukup tinggi.
Tapi kan banyak juga nih cerita nih dok.
Ada orang meninggal karena tiba-tiba kena heart attack di lagi main badminton, Main futsal, itu lagi lari juga. Main futsal.
Waktu itu sempat ada kan kalau nggak salah selesai maraton gitu.
Padahal dia jarak apa waktu tempuhnya bagus, pace bagus, tapi tiba-tiba sampai rumah dia kena serangan jantung gitu.
Sebenarnya heart rate itu perlu diperhatiin nggak sih, Dok, untuk saat berolahraga itu?
Seberapa batas.
Maksimal itu berapa kita yang masih aman heart rate kita saat berolahraga, Dok?
Penting. Karena heart rate itu adalah salah satu indikator intensitas.
Intensitas itu adalah seberapa berat atau ringannya kita berolahraga.
Berat itu seberapa pembebanan untuk jantung kita pada saat kita berolahraga.
Jadi kalau heart rate biasanya kita pakai patokan 220 dikurangin umur.
Jadi kalau Mas Angga umurnya.
Nah,
Atau hanya untuk orang yang terlatih.
Maksimum heart rate-nya gitu.
Karena yang meninggal adalah pada saat kita nge-push itu loh.
Jadi bukan sepedanya yang menyebabkan meninggal, tapi ngebutnya sama nanjaknya itu loh yang memaksakan gitu.
Jadi intensitasnya itu yang sebenarnya harus diperhatikan gitu.
Dan percaya atau nggak percaya, sebenarnya kalau kita bicara intensitas,
Persennya easy run.
Isirannya dia, isirannya.
Dia loh dong. Betul, iya, Isiannya dia. Perlu digarisbawahin tuh ya.
Kalau dia lari pace 6 mungkin ketiduran kali.
Nah, kebanyakan kita tuh kayak gitu karena pengen posting, karena pengen apa, bikin
Akhirnya tuh kita lari itu kalau lihat jam tuh zone 3, 4 terus 4, 5 terus gitu loh.
Yang harus apa namanya dilakukan.
Kita nggak mudah cedera.
Terus kemudian justru kebugaran kita akan meningkat dengan kita latihan di situ gitu.
Kita harus main di durasi gitu.
Kadang-kadang kita tuh pengennya interval, kita pengennya tempo, kita pengennya yang lari-lari tuh yang kenceng-kenceng gitu.
Yang speed run, speed training dan segala macam ya.
Kurang lebih seperti itu.
Jadi ngomongin heart rate tuh penting banget sih gitu.
Jadi biarin aja dikatain di sosmed pace keong, yang penting endurance bagus.
Dan selamat ya.
Dan dapet sehatnya.
Iya, karena yang kita nggak boleh berkompetisi dengan orang lain, tapi kita harus berkompetisi dengan diri kita sendiri.
Kita harus jadi lebih baik daripada kemarin aja, itu udah cukup gitu loh.
Kipchoge aja personal bestnya cuma
Menit kan. Nggak nyampe 1 menit dari.
2 jam 1 menit. Lu ngebandinginnya sama Kipchoge.
Iya. Dia maraton 2 jam.
Makanya kita tuh personal best itu 1 menit aja udah cukup gitu loh.
Tadinya 5 jam, tadinya 6 jam jadi 5 jam 59 kan cukup ya? Oh, udah.
Bagus itu dong.
Nggak usah jadi 6 jam terus jadi 5.30 atau.
Lima, kan nggak masuk akal gitu.
Benchmarknya Kipchoge loh, serem banget.
Enggak, sebagai contoh aja gitu loh.
Jadi sebagai contoh gitu loh.
Karena ya mengedukasi para.
Runners yang ambi-ambi itu nggak mudah.
Itu menjadi tantangan buat saya sih.
Dan kondisi tubuh kita juga naik turun juga kan dok dari hari ke hari.
Kalau atlet kan pagi, siang, sore latihan, tidur, latihan, istirahat, latihan, istirahat ya.
Kalau kita kan kerja.
Kita stres, kita punya bos dimarahin sama bos.
Kita punya keluarga, belum marah sama istri dan segala macam.
Itu kan mempengaruhi ya.
Jadi larinya pelarian dok.
Bete di kantor ya.
Itu kan mempengaruhi, itu mempengaruhi semua gitu.
Jadi kita tuh harus memperhatikan itu semua gitu.
Tapi yang harus yang kita sepakat bahwa olahraga itu penting ya dok ya.
Cuman ya itu harus kenali kemampuan tubuh diri sendiri.
Jangan terpengaruh orang.
Dan konsultasi kalau ada cedera.
Jangan ke orang pinter.
Karena dokter juga pinter gitu.
Jelas lagi ada sertifikatnya.
Kayaknya kita udah ngobrol hampir sejam nih, Dok, ya.
Terima kasih banyak.
terima kasih banyak dokter andi
Meluangkan waktunya datang di podcast Si Paling Sport.
Semoga viral ya podcast ini karena banyak konten yang bagus-bagus.
Jadi edukasi buat semua.
Terima kasih atas waktunya, Dokter Andi. Sama-sama.
Sampai ketemu lagi.
Itu tadi podcast Si Paling Sport, podcast CNN Indonesia yang kali ini mengundang Dr. Andi Kurniawan.
Semoga informasi yang diberikan Dokter Andi dapat bermanfaat buat kita semua.
Kurangnya sejam.
Iya, nggak kerasa.